Kehancuran demokrasi, karena ini adalah merupakan kejahatan atas pemilu.
Bahwa sidang Dewan HAM PBB ini semakin memastikan dan menunjukkan dan mengkonfirmasi adanya.
Perhatian dunia internasional termasuk PBB dan negara-negara sahabat di dunia internasional atas situasi.
Kondisi darurat konstitusi dan reformasi Indonesia. Dan dengan adanya pernyataan ini, maka ini.
Menunjukkan adanya kemunduran demokrasi, kerusakan demokrasi, kehancuran demokrasi. Karena ini adalah
Merupakan kejahatan atas pemilu.
Kejahatan atas hak hak asasi manusia.
Kejahatan atas demokrasi, kejahatan atas konstitusi. Dan yang kedua, yaitu bahwa dengan adanya pernyataan.
Ini apalagi bersifat internasional dan berkaitan dengan sidang resmi Dewan HAM PBB, maka ini menyentuh.
Soal berkurangnya, hilangnya legitimasi pemilu Pilpres di Indonesia, semakin menumbuhkan atau
Semakin meningkatkan kehilangan.
Dunia internasional terhadap penyelenggaraan pemilu. Jadi ini soal
Mengurangi legitimasi pemilu dan juga mengurangi hilangnya legitimasi peradaban politik Indonesia.
Yang ketiga, sesungguhnya sebelum Dewan HAM PBB menyampaikan pernyataan ini, maka masyarakat
Indonesia juga dari berbagai bentuk, ada civil society, perguruan tinggi, mahasiswa.
Ilmuwan, intelektual, akademisi, buruh, petani, ormas, NGO, LSM, budayawan, seniman juga sudah menyampaikan.
Protes dan sudah menyampaikan pernyataan atas adanya intimidasi, atas adanya pengurangan dan penghancuran.
Rakyat. Dan ini juga sesuai juga dengan
Warga negara dalam penyelenggaraan pemilu.
Dan inilah yang menjadi tantangan bagi kita.
Lembaga-lembaga politik, lembaga-lembaga hukum di Indonesia.
Dan kita semua untuk bisa memaknai ini sebagai peringatan serius.
Untuk segera kita sahuti dalam berbagai bentuk.
Apakah dalam bentuk misalnya Mahkamah Konstitusi.
Kemudian dalam bentuk DPR RI, dalam bentuk DPD RI.
Atau dalam bentuk lembaga-lembaga yang lain.
Untuk menyuarakan ini dan memproses ini.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.